Pemerintah Filipina menahan wanita Indonesia berinisial AA.
Yang diduga menyelundupkan narkoba senilai 1 juta dolar Amerika Serikat.
Atau sekitar 14 miliar rupiah.
Narkoba tersebut disembunyikan dalam sebuah tas dan dibawa dari Kamboja.
AA ditangkap pada operasi penindakan pemberantasan narkoba di Bandara Filipina.
Otoritas Bea Cukai setempat menyatakan AA ditangkap di bandara.
Setelah petugas menemukan 8 kg metamfetamin.
Dalam tas troli yang ia bawa dari Kamboja.
Namun AA membantah tas tersebut adalah miliknya.
Pemerintah Filipina memiliki hukum tegas terhadap peredaran narkoba.
Orang telah divonis hukuman mati.
Hukuman ini mendapatkan kritikan dari dunia internasional.
Dan untuk mengetahui informasi lebih lanjut melalui sambungan telepon,
Kita sudah terhubung dengan Penhumas dan media KBRI Manila.
Agus Buana. Pak Agus, selamat sore, bisa mendengar suara kami?
Selamat sore, Bu Farhanisa. Ya.
Pak Agus, bisa diceritakan kembali sebenarnya seperti apa atau bagaimana
Kronologi penangkapan warga negara Indonesia yang diduga menyelundupkan narkoba ini, Pak?
Selamat sore, Ibu dan juga semua pemirsa CNN.
Pada hari ini pukul 4 pagi tadi.
Telah menangkap salah seorang warga negara Indonesia.
Yang terindikasi warga negara Indonesia bernama Agnes Alexandra.
Dengan paspor yang diterbitkan dari Bali ke Ngurah Rai, Indonesia.
Yang bersangkutan pada saat ditangkap.
Membawa 8 kg metafetamin.
Dan diperkirakan bernilai Rp15,23 miliar.
Yang bersangkutan saat ini masih diproses oleh Drug Enforcement Agency Filipina.
Namun KBRI Manila telah bersama atas polisi di KBRI Manila.
Telah berusaha untuk menghubungi counterpart di Manila, di Filipina.
Untuk mendapatkan akses menemui yang bersangkutan.
Dan saat sekarang ini, pukul 7 malam ini,
Pihak KBRI Manila baru mendapat izin untuk menemui yang bersangkutan.
Sekaligus mengklarifikasi mengenai kebenaran dari identitas yang bersangkutan.
Karena hal tersebut tentunya sangat bergantung kepada hasil dari wawancara yang dilakukan oleh tim KBRI Manila pada pukul 7 malam ini.
Ya, lalu Pak Agus, apa yang kemudian akan dilakukan oleh KBRI?
Apakah sepenuhnya akan menyerahkan kasus ini ke penegak hukum setempat?
Ya, sebagaimana kita ketahui bersama.
Bahwa pastinya KBRI akan berusaha bekerja sama dengan otoritas tempat.
Untuk memastikan bahwa yang bersangkutan mendapat hak-hak kekonsulerannya.
Bantuan hukum kekonsuleran dari KBRI Manila.
Apabila yang bersangkutan ditetapkan sebagai warga negara Indonesia.
Dan pastinya untuk mengenai proses hukum yang selanjutnya.
Kita sama seperti juga Filipina menghormati proses hukum yang berjalan di negara masing-masing.
Apalagi kasus yang menjerat ini termasuk kasus yang menjadi high profile politics dari baik Indonesia maupun Filipina.
Ya, lalu Pak Agus, apakah selain AA,
Adakah pihak lain yang juga tertangkap atau mungkin terlibat dalam kasus ini, Pak?
Sampai sejauh ini laporan yang kami terima mulai dari pagi sampai sore tadi.
Itu baru mengindikasikan satu orang terduga atas nama AA tadi.
Dan mudah-mudahan dalam waktu dekat.
Kalau ada perkembangan lebih lanjut.
Maka kami akan segera update.
Kepada pemirsa di tanah air.
Lalu Pak Agus, apa yang disampaikan AA ketika tadi di awal Bapak sempat menyatakan bahwa KBRI sempat mendapatkan kesempatan begitu untuk bertemu dengan AA.
Apa yang disampaikan AA kepada pihak KBRI, Pak?
Ya, sebagaimana Ibu ketahui saat ini masih pukul 18.03 waktu setempat.
Jadi artinya 1 jam ke depan.
Maka tim kami akan berjumpa dengan yang bersangkutan.
Pastinya kami akan pertama yang akan kami lakukan adalah mengecek kebenaran identitas bersangkutan.
Mungkin sebagai gambaran buat kita semua bahwa identitas yang ada di paspor.
Itu pastinya harus kami cocokkan dengan berdasarkan hasil interview kita nanti dengan yang bersangkutan.
Karena tidak menutup kemungkinan, Bu.
Banyak kasus di mana paspor yang digunakan tidak sesuai dengan identitas orang yang membawa paspor tersebut.
Sepanjang paspor yang digunakan adalah paspor yang dikeluarkan oleh paspor resmi yang dikeluarkan oleh pemerintah Indonesia.
Pastinya KBRI Manila, KBRI pada umumnya akan memberikan perlindungan warga negara Indonesia.
Dewan Hukum Indonesia yang ada di wilayah akreditasi.
Ya, lalu bagaimana dengan proses hukum?
Ataupun mungkin proses yang saat ini.

Sejauh ini Pak Bu.
AA masih dalam proses yang dapat kita katakan dalam pengawasan penuh Drug Enforcement Agency Filipina.
Dan akses yang kekonsuleran yang kami mintakan sejak tadi pagi.
Dan baru diberikan pada pukul 1 jam mendatang sore ini.
Pastinya kita menghormati proses hukum yang sedang berjalan.
Dan ya alhamdulillah berkat hubungan baik antara KBRI Manila dengan Drug Enforcement Agency setempat.
Maka kita mendapatkan akses untuk menemui yang bersangkutan.
Dan tentunya kita berdoa agar penyelesaian dari masalah ini bisa berlangsung dengan baik.
Tanpa mengabaikan hak hak hukum yang bersangkutan sebagai warga negara Indonesia nantinya.
Pak Agus, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Selamat sore waktu Indonesia, Pak.